Lolosnya sejumlah orang mantan koruptor untuk maju menjadi calon anggota legislatif.
Menuai keprihatinan sejumlah tokoh nasional.
Menurut mereka hal ini akan membuat Indonesia mustahil bebas dari korupsi.
Sejumlah mantan koruptor yang lolos menjadi calon anggota legislatif.
Menuai keprihatinan sejumlah tokoh.
Bagi mantan Hakim Agung Artidjo Alkostar,
Secara yuridis, hak mantan koruptor menjadi calon legislatif hilang.
Ketika melakukan tindak pidana korupsi.
Sehingga ia tidak berhak mencalonkan diri menjadi anggota DPR lagi.
Selain itu bagi Artijo ini bukan hanya masalah hukum.
Secara sosial masa depan bangsa ini harus kita berikan pencerahan.
Jadi bangsa kita ini berhak untuk melihat masa depan negara kita ini lebih baik.
Jadi bebas dari korupsi.
Jadi janganlah di apa.
Dibebani lagi orang-orang yang sebenarnya telah mengkhianati amanah rakyat ini.
Sementara mantan Rektor UIN Syarif Hidayatullah Jakarta, Azumardi Azra menegaskan,
Majunya caleg mantan koruptor akan merusak integritas pemilu.
Kalau selama misalnya napi yang koruptor.
Mantan koruptor diizinkan masuk jadi caleg.
Maka bisa diharapkan Indonesia ini tidak akan pernah bersih secara moral.
Terutama dari korupsi.
Senada dengan keduanya,
Budayawan Deza Wawi Imron mengatakan,
Koruptor adalah pengkhianat bangsa dan tidak layak lagi dipercaya rakyat.

dia sudah berkhianat kepada bangsa dan tanah

sebenarnya orang yang bersih yang harus dihukum
Orang yang sudah melakukan korupsi, dia kan sudah berkhianat kepada bangsa dan tanah air. Lah, kenapa? Selagi masih orang-orang yang bersih masih ada kan.
Hanya orang yang bersih yang harus kita terima.
Hal ini disampaikan dalam acara diskusi kebangsaan.
Yang diselenggarakan Universitas Islam Indonesia di Yogyakarta Rabu pagi.
Isu tentang eks koruptor maju menjadi calon anggota legislatif menguat.
Setelah Bawaslu mengabulkan sejumlah sengketa.
Yang meloloskan para mantan koruptor untuk maju sebagai calon anggota legislatif.
Bawaslu beralasan peraturan KPU.
Yang menjadi dasar pelarangan mantan koruptor menjadi caleg.
Posisinya di bawah Undang-Undang Pemilu.
Sementara di dalam Undang-Undang Pemilu.
Pelarangan tersebut tidak disebutkan.
Hendrawan Setiawan, Yogyakarta. Sudah lebih dari 30 orang caleg ex napi korupsi yang diloloskan untuk berlaga di pemilu mendatang. Namun kontroversi dan dinamika masih membuka peluang adanya ketidakpastian akan keputusan ini. Kenapa adanya ketidakpastian? Karena tentu saja ada pro kontra, ada gugatan sana sini, bahkan sekarang bolanya ada di Mahkamah Agung nampaknya untuk bisa meneruskan polemik ini. Bagaimana kita membaca peluang para mantan koruptor ini bisa melenggang sebagai wakil rakyat?
Kami akan membahasnya bersama pegiat anti korupsi.
Yang juga seorang mantan hakim, ada Kang Asep Iwan Iryawan.
Terima kasih Kang Asep sudah datang.
Kemudian, bukan kemudian, ini baru pertanyaan pertama.
Nggak pakai kemudian. Saya mau nanya.
Tadi kan apa namanya tokoh-tokoh sudah diwawancarai.
Katanya ini menjadi presiden buruk bahwa Indonesia akan susah bebas dari korupsi.
Wong hulunya saja seperti wakil-wakil rakyat ini bisa masuk ke sini.
Dengan peraturan atau diloloskannya oleh Bawaslu.
Kita bicara hal-hal lebih teknis mengenai masa depannya secara undang-undang dan peraturan.
Gimana Kang Asep komentar?
Karena saya orang hukum akan bicara hukum.
Enggak, kalau kuliner mah nanti kita makan-makan sering, itu mah hobi saya.
Jadi kalau hak dipilih dan memilih itu hak setiap orang warga negara.
Orang suka mengatakan dibatasi oleh undang undang.
Cuman mungkin para pengamat, para pakar suka lupa membaca itu.
Karena kalian dengar tapi nggak baca aslinya. 28.
J ayat 2 itu dengan bagus sekali the founding father kita membuat.
Memang dibatasi dengan undang undang.
Jadi haknya orang itu hak setiap hak ajasi orang itu dibatasi.
Kalau melarang sebetulnya dengan undang-undang, sederhananya.
Tapi jangan lupa kalimat itu nggak selesai.
Harus mempertimbangkan hak orang lain berdasarkan tuntutan yang adil.
Artinya ketika dibatasi ada keadilan bagi orang lain.
Dengan pertimbangan moral, jadi ada moralitas.
Ada aturan agama dalam masyarakat demokratis.
Konstitusi kita bisa melarang seseorang dengan pertimbangan keadilan.
Dengan pertimbangan agama dalam masyarakat demokratis.
Artinya demi kepuasan justice. Satu itu. Artinya?
Jadi seorang dilarang itu boleh demi kepentingan keadilan.
Demi kepentingan moral.
Demi kepentingan agama.
Nilai-nilai luhur dalam masyarakat demokratis.
Boleh nggak calon koruptor memimpin negeri ini?
Entah di legislatif, entah di eksekutif, di yudikatif.
sekarang kan kita legislatif kan
Mantan koruptor bukan calon koruptor.
Ada calon sama mantan dulu.
Kalau calon nggak ada masalah.
Oke. Kan belum kejadian.
Suka janji orang janji kampanye.
Ujungnya semua sama juga kan.
Faktanya malah berjamaah kan.
Masal itu kan.
Kalau masalah hitanan massal.
Ternyata korupsi sekarang masalah juga.
Terinspirasi dari khitanan juga.
Nah, sekarang yang mantan korupsi, koruptor gitu.
Yang menyelenggarakan pemilu itu kan KPU.
Nah, di undang undang pemilu.
717 itu dikatakan ya.
Ada jas jujur, adil, dan terusnya judil dan semuanya.
Asasnya itu pasal 2, pasal.
Nah, yang menarik di pasal 4.
Pemilu itu harus berintegritas.
Ya, pemilu yang berartinya.
Itu dalam undang-undang pemilu?
Tujuan pemilu salah satunya.
Di samping empat tujuan.
Adalah pemilu integritas.
Cari orang orang jujur.
Nah, untuk orang jujur ini.
Ada di undang-undang pemilu.
Di undang undang pemilu itu pasal 75.
KPU dalam menyelenggarakan pemilu.
Bisa membuat peraturan KPU.
PKPU atau keputusan KPU.
nah apakah pemilu
Tadi yang mantan koruptor.
Bisa diatur PKPU.
Ya ke PKU boleh kan.
Dalam rangka menyelenggarakan pemilu.
Kpu diberi kewenangan.
Oleh undang-undang kan.
Oleh Undang-Undang Dasar 45.
Oleh undang-undang membuat.
dalam menjelenggarakan pemilu
Pemilu cari orang berintegritas kan.
Artinya orang-orang jujur.
Atau memang ada level dan juga kriteria-kriteria ini kan?
Batasannya apa tuh Kang?
ada tahap mpr nomor sebelas tahun sembilan puluh delapan
Orde Baru ke reformasi kan.
Tegakkan penyelenggara judulnya tetap MPR ya.
Penyelenggara negara yang bebas dari korupsi KKN lah.
paling bahas sederhananya
Artinya apa di situ?
Pasal 2 nya jelas mengatakan.
Untuk pengisian jabatan eksekutif.
Harus bebas dari KKN.
Orang yang tidak.
Orang yang pernah korupsi.
Itu sudah ada peraturannya?
Itu tap MPR.
Bukan asumsi.
PKPU sendiri. Saya orang hukum.
Tadi kan kita gini sederhana.
Yang ditugaskan menyelenggarakan pemilu adalah KPU.
KPU jalan pemilu untuk apa?
Cari orang orang berintegritas kan.
Nah, orang jujur itu apa?
Tap MPR jelasin.
Tidak boleh orang yang pernah korupsi.
Orang bebas harus bebas.
Ini kan sudah dihukum.
Nah satu, artinya apa?
Ketika menempati orang itu.
Nah, korupsi itu bahasa sederhananya.
Lihat kamus bahasa Indonesia.
Busuk, jahat, amoral.
Berarti orang tidak bermoral.
Padahal konstitusi tadi.
Dalam membatasi, ingat pertimbangan moral.
Orang koruptor yang nggak bermoral kan.
nah sekarang pertimbangan moral
Pak, kenapa ditahan?
Yang ditahan itu perbuatannya.
Perbuatan telah mencerdai negara.
Kamu berbuat itu.
Tapi perilaku dia.
Dia adalah amoral.
Nah, amoral tadi.
Apakah pertobatan dalam hukum?
Tidak dapat menjadi pengampunan.
Nah, kalimatnya tadi kan.
Yang tap MPR itu lebih tinggi dari undang-undang.
Itu belum dihapus.
tap mpr tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan
Oke, ini perspektifnya agak jarang diungkap oleh analis hukum.
Itu kalau di agama saya.
Kalau baca tuh ngaji itu pakai tajwid.
Jadi harus sampai selesai.
Nah, ada atas undang-undang.
Tidak harus bebas kok.
Dan dia melekat jabatannya.
Ini kan tadi perspektif Anda yang diamini oleh PKPU.
Namun kan faktanya berbeda.
Kita lihat itu ada berapa orang.
Atau siapa siapa saja.
Kemudian mantan napi korupsi.
Yang kemudian akhirnya divonis.
Divonis boleh berlaga oleh Bawaslu.
Di pemilu mendatang sebagai calon anggota legislatif.
Nampak ini ya.
Oke, di sini sudah ada lebih dari 30 orang.
Jadi angkanya terus bertambah.
Dari 11 kemudian di hari pertama.
Sampai sekarang sudah sampai 30.
Dan hampir semua partai.
Beberapa caleg DPD juga ikut terlibat.
Tapi hampir semua partai.
Ada juga PKB juga tidak ada.
Kalau tidak salah.
Pd Perjuangan juga tidak ada.
Kalau tidak salah ya.
Nah, tapi banyak sekali.
Kita sebutin.
Anda lihat apa yang terjadi?
Apa yang kemudian ada di pikiran Bawaslu?
Apakah Bawaslu tidak bisa membaca perspektif hukum?
Melihat nafas hukum.
Dan juga nafas anti korupsinya.
Sama seperti Asep Iwan Iryawan.
Penyelenggara pemilu itu.
Boleh membuat peraturan PKPU.
Dulu pasal 7, sekarang pasal 4.
Bahwa partai-partai dilarang mengajukan.
Yang pernah korupsi.
Kejahatan seksual terhadap anak.
Jadi kalau partai-partai itu mengajukan.
Yang melanggar PKPU.
Nah, sekarang saya buat.
Apakah peraturan PKPU ini masih undang-undang?
Jadi di pasal.
sekali lagi tujuh puluh enam
Ya, kalau PKPU ini bertentangan dengan undang-undang.
Ajukan ke Mahkamah Agung.
Ada undang undang juga.
undang undang nomor dua belas tahun sebelas
Kalau peraturan perundang undangan.
Nah, PKPU ini peraturan perundang-undangan.
Sah dan mengikat.
Kalau PKPU ini bertentangan dengan undang undang.
Ajukan ke Mahkamah Agung.
Oke, benar dong itu sekarang.
Jelas pasal.
76 supaya nanti mereka baca.
Buka lagi undang undang pemilu.
Undang-undang pembentukan undang-undang.
Menurut Akang dengan fakta politik.
Atau fakta hukum yang terjadi.
Apa yang dilewati?
Apa yang tersalahkan secara
Bawaslu nggak boleh mengambil jatah.
Semua orang udah ngomong.
Itu jatahnya Mahkamah Agung.
jadi istilah bahasa hukumnya itu
Kompetensi absolut Mahkamah Agung.
Yang berhak menilai.
Nah, dari semua 30 ini kan.
Justru selalu orang-orang Bawaslu mengatakan.
Bahwa PKPU ini bertentangan dengan undang-undang.
Undang tap MPR.
Harus bebas dari korupsi nepotisme.
Kalau bicara aturan itu.
Kedua, sekarang aturan mainnya itu.
Dasarnya adalah peraturan PKPU 14 dan 20.
Nah, kalau sekarang penyelenggara negara.
Itu yang harus dinilai.
Jadi parameternya harus.
kalau dalam oke
Bukan sekarang PKPU bertentangan dengan undang.
Itu mah kewenangan Mahkamah Agung.
Dan itu belum diputus oleh
iya belum diputus
Kenapa maka belum diputus?
Karena ada pasal lima puluh lima.
Undang undang Mahkamah Konstitusi.
Jadi undang-undang sedang diuji ke MK.
Maka MA tidak boleh mutus.
Tapi salah KPU sendiri nggak sih, Kang Asep?
Kemudian membuat apa namanya dispute hukum baru gitu.
Karena undang-undangnya berkata sangat clear gitu.
Misalnya apa namanya orang mantan napi korupsi boleh berlaga.
Asal dia mendeklarasikan.
Kalimat itu sangat salah dan total.
Di undang undang pemilu itu.
Ya, orang yang pernah diancam hukuman.
Tidak disebutin tindak pidananya.
Dia orang yang pernah dipidana.
Ya dia mendeklarkan.
Bahwa saya pernah berbuat ini.
Tapi itu umum.
Nah, dikunci, dibatasi oleh PKPU.
Tiga tadi tindak pidana.
tidak pidana karena
Kejahatan serius.
Yang harus penanganannya luar biasa.
Itu orang tidak pernah apa semua.
Di undang undang itu hanya mengatakan.
Orang yang pernah dihukum.
Ya, 5 tahun.
Ada putusan Mahkamah Konstitusi juga.
Tapi perlu diingat tadi.
Yang dibatasi undang undang itu harus ingat.
Keadilan bagi masyarakat penuh.
Nggak adil dong.
Udah pernah koruptor.
Masih ada putra putra terbaik lain yang belum pernah mencalonkan.
Kedua, itu kan bertentangan dengan moral.
Tentang agama.
nah sekarang orang tidak mengulangi
Nah, fakta menunjukkan.
Orang yang telah melakukan korupsi.
Pernah ada melakukan.
Ada presidennya kan?
Kalau calon nggak ada.
Jadi namanya tomat dong.
Tobat dan kumat.
Kalau orang beranggapan.
Loh, nanti dia juga udah di penjara hukuman.
Yang hukuman itu penjara.
Tapi perilakunya tetap amoral dia.
Dalam perspektif Akang sendiri.
Bawaslu sendiri memutuskannya.
Maaf masalah hormat.
dari semua pertemuan itu kan saya sudah baca
Dengan teman-teman ICW yang dalam kemudian.
Saya baca juga dari Perludem ya.
Ya tadi pertimbangannya harusnya.
Ketika calon calon itu didaftarkan.
Bukan PKPU yang dinilai bertentangan dengan undang-undang.
Karena itu kewenangan Mahkamah Agung.
Tunggu Mahkamah Agung.
Di pasal 75 Undang Pemilu dikatakan.
Lahirnya PKPU itu melalui proses.
Termasuk konsultasi dengan DPR.
ketika konsultasi dengan dpr kan ada partai partai
Artinya setuju dong.
Yang dulu pasal 7 jadi pasal 4.
Partai tidak boleh mengajukan.
Kenapa dulu ketika proses?
Nah, sekarang masyarakat pada bingung gini, Kang.
Ini kondisinya sudah semakin ruwet.
PKPU nya masih ada, belum dibatalkan.
Katanya sedang diuji di MK.
Dan sudah diuji juga di ma.
Sementara Bawaslu memutuskan satu hal lagi.
Yang berbeda dengan PKPU.
Apa yang akan terjadi dengan hukum?
Bagaimana dengan tahapan-tahapan pemilu kita?
Bagaimana masyarakat melihat masa depannya seperti apa sih?
Apakah akan mentok atau akan lanjut?
Dijawabnya lebih asik.
Kami akan segera kembali sesaat lagi. Nah, masalahnya sekarang sudah kacau balau semua. Semua menganggap.
Padahal hakim Bawaslu dua hal yang berbeda ya. Ajasnya.
masalahnya ada yang atau tidak ada
Kecuali kalau mantan pacar masih ada cinta di antara kita. Kalau mantan koruptor masih ada dusta di antara kita. Tapi bisa cek, ya oke, kita nggak bisa ngomongin itu ya. Oke, udah aja. Nah, sekarang dua. Nah, sekarang kan penyelenggara pemilunya KPU.
Yang tetap atas sementara.
Saya pikir ya tunggu putusan Mahkamah.
Karena itu perintah undang-undang Mahkamah Agung.
Nah, sekarang kan Mahkamah Agung juga dibatasi oleh waktu.
Tapi kalau oke lah.
Bicara kepastian, keadilan, kemanfaatan.
Saya pikir Mahkamah Agung harus berani mutus cepat.
Boleh atau tidak mantan koruptor.
Tapi ingat sebelum mutus tadi ada tahap MPR ya.
Penyelenggara negara harus bebas dari.
Dalam putusan Mahkamah Agung.
Tapi sebelum itu kita putarkan dulu yuk.
Pernyataan dari Menko Polhukam yang.
Saya nggak tahu mempersuasi atau mungkin.
Mendesak Mahkamah Agung.
Untuk memutuskan ini dengan cepat.
Desak Mahkamah Agung.
Agar segera membuat keputusan.
Walaupun Mahkamah Agung.
Juga mengatakan bahwa.
Tidak bisa keputusan harus mengunduh.
Kalau ada judicial review di MK.
Tapi kalau kemarin kita bicarakan juga.
Materi gugatannya beda.
Maka sebenarnya Mahkamah Agung bisa.
Melanjutkan, karena ini kan mendesak.
Ini masalah program nasional.
Ini masalah jadwal.
Nggak bisa dikutak-kutik lagi.
Lah kita kan minta.
Kepada Mahkamah Agung.
Apa sih susahnya untuk kemudian buat prioritas itu?
Ya, kita tunggu aja.
Ya, satu saya tidak sependapat dengan Pak Menko Polhukam.
Mendesak-desak. Peradilan itu imparsial.
Independen, bebas dan tidak memihak.
Tidak boleh putusan atas desakan.
Putusan itu berdasarkan keadilan.
berdasarkan ketuhanan yang maesah
Bukan kezaliman dan tekanan.
Itu penting ya sekali lagi.
Kebutuhan politik yang mendesak.
kalau anda kalirannya
Jangan itu.
Hukum itu kan tujuan hukum itu kepastian.
Kepastiannya tadi kan menunggu.
Manfaat daripada mudaratnya.
Tadi bukan dengan kata mendesak.
Nggak boleh peradilan didesak-desak gitu kan.
Emangnya diangkot mendesak-desak.
Nah, sekarang Mahkamah Agung.
Alasannya bukan mendesakan.
Bahwa ini situasi begini.
Berpacu dengan waktu pada DCT harus ditetapkan.
Di lain pihak ada putusan.
Nah, maka harus berani memutus.
Apa pun putusan mahkamah harus dihormati.
Karena itu sekali lagi.
Selama putusan peraturan perundangan namanya.
KPU tidak dibatalkan.
Ada bahasa hukum.
Batal demi hukum dan dapat dibatalkan.
Pkpu nyatakan tidak berlaku.
Sekali lagi harus dengan putusan.
Dan ini masih berlaku PKPU? Masih berlaku.
Karena menurut undang undangan ya.
Masih sah mengikat.
saya sebutin pasal delapan puluh
Peraturan perundangan kalau sudah diundangkan.
Sah dan mengikat.
Batalnya oleh putusan Mahkamah Agung.
Selama putusan mahkamah tidak memutus.
Jadi sampai sekarang.
KPU nggak salah.
Kalau berdasarkan aturan.
Tapi kita juga hormati.
Terlepas benar atau salah putusan Bawaslu.
Harus dilaksanakan katanya.
Ini kan ada dua yang berbeda.
Kembali kita bilang Mahkamah Agung.
sekali lagi tujuan hukum
Kemanfaatkan budaya hukum.
Mahkamah harus keluar di situ.
Dalam pertimbangan harus keluar.
Kenapa nanti katakanlah.
Sependapat dengan PKPU.
Misalnya PKPU nya sah.
Atau katakan tidak sepakat.
Harus alasannya harus alasan yuridis.
Kan di konstitusi kita.
Ada tuntutan keadilan.
Ketika para koruptor dibatasi haknya.
Ada hak kewajiban bagi masyarakat lain.
Ada pertimbangan moral.
Untuk kesejahteraan umum.
Memajukan kesejahteraan umum.
Dan mencerdaskan kepada bangsa.
Kalau cerdas tadi.
Jangan diisi orang orang culas.
Orang culas tadi kan orang koruptor.
Pernah berkhianat terhadap bangsa ini.
Itu interpretasi Anda atau
Itu bahasa undang-undang. Saya sebut.
bahasa undang undang itu
Memang menghormati keadilan yang lain.
Tuntutan yang adil kalimatnya.
Kalau salah silahkan.
Saya hafal di luar kepala.
Dan pertimbangan moral.
Ada keadilan bagi masyarakat.
Ada moral bagi masyarakat.
Kan dikunci oleh MPR tadi.
Penyelenggara negara yang bebas dari KKN.
ada undang undang dua ribu delapan ratus sembilan puluh delapan
2898 tentang penyelenggaraan.
Bahwa penyelenggara negara.
Legislatif tadi anggota DPR.
Ya bukan orang culas.
Orang cerdas.
Kalau orang koruptor.
Ya orang pernah culas.
Itu dihukum itu perbuatannya.
Tapi statusnya Anda.
Ada namanya koruptor.
Adalah orang bejat.
Itu kamus bahasa Indonesia.
Nggak boleh dapat pengampunan.
Atau kesempatan kedua.
Cinta saja dapat kesempatan kedua.
tadi kan sebenarnya
Kalau mantan pacar.
Ada cinta di antara kita.
Benih-benih itu masih ada lah ya.
Tapi kalau koruptor.
Ada dusta di antara kita.
Dulu pernah dusta.
Dinanista itu katanya.
Sebagai mantan hakim.
Pertimbangan-pertimbangan apa saja?
Yang kemudian memberatkan.
Dalam dengan situasi seperti ini.
2 menit.
Nah, sekarang kan.
Apakah PKPU ini bertentangan?
Tahu kalau hakim garis.
Atau hakim-hakim lainnya.
Atau Irfan Hakim.
Atau Christine Hakim yang mutus.
Betul di undang undang.
Yang udah meng clear dirinya.
Betul hak warga negara.
Yang tadi disebut.
Ada pertimbangan moral.
Ada nilai agama.
Dalam masalah teknis.
Pengisian jabatan legislatif itu.
Harus bebas dari kolusi.
Kalau hakim sebentar diketikin.
Mantan koruptor ini.
Orang tidak pernah bebas dari korupsi.
Tidak pernah orang bermoral.
Seberapa besar putusan Bawaslu?
Dan rekomendasi Bawaslu.
Bertentangan dengan undang undang pemilu itu.
Terutama dengan hal-hal yang sangat detail.
Deklarasi bahwa dia mantan koruptor itu.
Bisa menjadi syarat.
Sesuai dengan apa yang ingin.
Tugas dan kewenangan Bawaslu.
di undang undang pemilu
Pasalnya banyak banget.
Seharusnya ketika ada orang keberatan.
Dia dicoret ke PKPU.
Bukan sekarang PKPU.
Diadukan ke undang-undang.
Atau apalagi undang-undang dasar.
Karena itu domainnya.
Itu kan ada di pasal 76.
Nah, yang terakhir.
Kita tutup dialog kita.
Apa yang akan terjadi?
Jika keputusan diambil.
Yes atau no?
Atau tetap mengikuti PKPU?
apa yang terjadi
kalau saya berharap
Memutus membenarkan PKPU.
Sah secara hukum.
Tapi kan saya juga.
Ya saya sih tidak maaf dengan segala.
Ya sebenarnya saya menghormati.
Harusnya Mahkamah Agung.
Artinya bahwa ini sesuai dengan.
Penyelenggara negara bebas KKN.
Kalau Mahkamah Agung.
Ribuan anggota caleg yang masih banyak.
Masa terkalahkan oleh 30?
Apakah akan mempertimbangkan?
Tadi kan ajas manfaat dan mudarat.
Masa harus mementingkan 30 orang?
Kalau misalnya dikembalikan.
Dikembalikan saja ke pemilihnya.
Kita edukasi pemilih.
Supaya jangan memilih.
Tapi jangan halangi haknya.
Dan sekali lagi.
Ada beberapa masyarakat.
Kan banyak nih koruptor.
Apa dia memilih?
Malah cium tangan kepada koruptor.
Tapi sekali lagi.
Kalau sejak awal dicegah.
Pencegahan itu lebih baik.
Nah sekarang dicegah.
Anda ada kerjaan lain.
Ya nyalon atau nyablon.
Nah, itu dia.
Fakta lainnya adalah.
Waktu kita sudah habis.
Setelah ini kita makan-makan.
Kita berharap apa yang
Terbaik untuk bangsa inilah.
Demikian layar pemilu terpercaya.
Pada malam hari ini.
Pastikan Anda mendapatkan.
Seputar pemilu dan pilpres.
Bersama layar pemilu terpercaya.
Di CNN Indonesia.
Saya Budi Adiputro.